Dado kasian banget, Boy.
Dia habis digebukin sama anak BC.
Sekarang lo di mana?
Gue lagi di Jalan Mustafa.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Gue ke sana sekarang ya.
Lu mau ke sini?
Gak usah, jangan.
Gue mau ke warung babe abis ini.
Lagian kayaknya gue udah bisa bawa motor deh.
Kata Dado mendingan gak usah kemari, Boy.
Kamu kuliah di Jakarta aja.
Orang yang di Bandung aja pengen kuliah di Jakarta.
Ini kok kamu dari Jakarta pengen kuliah di Bandung?
Kata siapa, mah?
Justru banyak juga kok.
Lulusan lulusan sma di Jakarta malah.
Pada pengen kuliah di Bandung.
Maafin Mondi ya, Ma.
Mondi terpaksa untuk milih kuliah di Bandung.
Karena Mondi emang harus jauhin Raya.
Nanti Raya bakal tinggal di rumah mama.
Dan Mondi gak sanggup.
Kalau harus terus ketemu sama Raya.
Sementara cinta Mondi dan Raya.
Nggak akan boleh berlanjut, Ma.
Kamu udah makan belum?
Mondi udah makan kok, Ma.
Lagian juga Mondi gak lama.
Lama-lama ke sini cuma mau ngasih tahu mama.
Kalau aku udah lulus.
Soalnya Mondi mau nyamperin bocin, Ma.
Kasian kan dia udah beberapa hari masih di rumah sakit.
Tapi belum mau disamperin.
Pikirin lagi kuliah di Bandung.
Dado udah kue gue bikin.
Terus kondisi dia gimana, Lex?
Ya yang pasti dia udah gak berdaya lah.
Dia di mana sekarang, Lex?
Kenapa lo pengen tahu?
Terus gue lapor sama gue.
Atau temen-temen yang lainnya.
Lex, biar gue tetap kelihatan baik depan mereka, Lex.
Dasar licik lu.
Tapi lu kan pura-pura sakit.
Abis digebukin sama gue.
Udah lah, Lex.
Mending gue telepon Dado dulu.
Gue pura-pura nanya dia.
Posisi dia udah sampe mana.
Gimana, Dok? Kok belum sampai-sampai juga sih dia tadi?
Hah? Serius lo?
Sekarang lo di mana? Biar gue langsung ke sana sekarang juga.
Udah gak usah, Will.
Lu kan juga lagi sakit, Will.
Jangan usah jadi lo jadi beban lo, Wil.
Udahlah, Do, gak apa-apa, Do.
Demi lo gue bisa maksain.
Posisi lu sekarang di mana? Cepetan kasih tau gue.
Gue di Jalan Mustafa, Will.
Yaudah lu tunggu gue ya di sana ya.
Gue sekarang juga langsung ke sana, oke?
Gue nyamperin Dado dulu ya.
Hati-hati.
Ya. Udah 4.30 nih.
Kok gak balik-balik juga ya?
Ke mana sih tuh orang?
Yang ada nanti makanannya.
Capek-capek gue beliin kue, ngantri panjang lebar sama.
Tuh orang yang gak penting.
Belum balik-balik juga.
Ngeselin banget sih.
Ya udahlah, gue telepon aja.
Telepon enggak, telepon enggak.
Telepon enggak, telepon enggak.
Telepon enggak ya, oke, enggak.
Gengsi, gengsi gue telepon dia.
Enggak, enggak.
Tambah lagi dong.
Ini aja belum habis.
Biar tambah gemuk.
Udah Robi.
Aku berasa insecure nih.
Ini jamur, ini ikannya.
Chandra dan Dewi.
Oh iya, itu kan Chandra sama Devi.
Chandra tuh bener-bener hidung belang ya.
Aku gak nyangka banget deh dia kayak gitu.
Waktu itu Devi bilang.
Katanya dia macarin Chandra dan Devi.
Gara-gara dendam sama semua cowok.
Tapi sekarang kenyataannya beda.
Kayaknya si Devi udah ngebohongin Rey.
itu jangan jangan itu trik mereka

iya gak sih
nggak ada apa apa
aku harus kasih tau ray
aku harus kasih tau ray

Tolong pantau terus Chandra sama Devi.
Gue mau cegat mereka.
Gue harus kasih mereka pelajaran.
Kabarin gue ya.
Mau kita bawa ke dokter apa enggak?
Udah gak usah, gak apa-apa.
Makasih nih, Pak.
Siapa yang udah bikin lu kayak gini, Dok?
Lo tau lah, Will.
Siapa lagi kalau bukan si Alek jelek itu.
Mana beraninya keroyokan.
Kalau nggak mau.
Parah banget Alek nih.
Gue harus kasih tau Boy.
Tunggu bentar ya.
Dia habis digebukin sama anak BC.
Sekarang lo di mana?
Gue lagi di Jalan Mustafa.
Gue ke sana sekarang ya.
Lu mau ke sini?
Gak usah, jangan.
Gue mau ke warung babe abis ini.
Lagian kayaknya gue udah bisa bawa motor deh.
Kata Dado mendingan gak usah kemari, Boy.
Kalau mau lo langsung ke base camp aja.
Minta anterin gue ke warung Babe.
yaudah gue langsung ke sana
Kita harus ke warung.
Bener-bener keterlaluan ini anak black cobra nih ya.
Nggak bisa dibiarin nih.
Gue gak terima temen seperjuangan gue harus digebukin sama mereka.
Kayaknya saya harus pamit deh sama Ian.
Soalnya saya ada urusan.
Tante, maaf banget ya, kita ada urusan mendadak.
Eh, kenapa kok harus pamit, Beb?
Nanti aku ceritain sama kamu ya.
Aku harus keluar babe sekarang.
Yaudah kalian hati-hati ya.
Ini bill mau siapa yang bayar?
Aja yang bayar apa? Jangan, jangan.
Jangan, biar.